Pemirsa, adanya keterbatasan fasilitas dan tenaga medis saat ini membuat pihak rumah sakit membagi kategori pasien positif COVID-19 yang dapat dirawat di rumah sakit.
Pasien dengan gejala sedang dan berat menjadi prioritas untuk mendapatkan perawatan secepatnya.
Saat ini sudah ada 15 rumah sakit rujukan COVID-19 di DKI Jakarta.
Khusus untuk Rumah Sakit Persahabatan, setiap harinya rumah sakit ini menerima 60 hingga 80 pasien rujukan.
Untuk itu pembagian pun dilakukan mulai dari 30 hingga 40% kasus ringan, 30 hingga 60% kasus sedang, dan 10 hingga 15% kasus berat.
Dari semua kasus tersebut, Rumah Sakit Persahabatan hanya dapat menangani 12 hingga 15%.
Direktur Rumah Sakit Persahabatan Dr. Rita Rogayah mengimbau kepada seluruh rumah sakit rujukan agar lebih mengutamakan kasus sedang dan juga kasus berat.
Sementara pasien dengan gejala ringan bisa
Disarankan untuk melakukan isolasi mandiri di rumah atau dirawat di Wisma Atlet.
Sebaiknya dipilah adalah kasus yang sedang dan berat.
Saat ini kami juga mempunyai Wisma Atlet yang bisa menangani kasus-kasus ringan.
Seperti kita ketahui, untuk kasus positif yang sudah kita nyatakan sebagai COVID.
Bila tidak ada gejala atau kasusnya ringan, itu sebetulnya bisa kita lakukan.

Tapi bila sudah ada bergejala yang agak serius, maka harus segera kita lakukan penatalaksanaan di dalam rumah sakit rujukan.
Jadi sebaiknya memang rumah sakit rujukan itu menangani kasus-kasus yang termasuk klasifikasi sedang dan berat.
Untuk kasus yang berat ini pasti diperkirakan membutuhkan.

Nah, di sinilah tempatnya kami semua rumah sakit di
Jakarta akan memperluas kapasitas untuk kasus-kasus ICU.
Seperti diketahui, Rumah Sakit Persahabatan awal pertamanya kami.